Setelah terpukul akibat pandemi,
Rakyat Indonesia harus kembali menghadapi kenaikan harga.
Usai pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak.
Di Purwakarta, Jawa Barat.
Tepatnya di Pasar Rebo Purwakarta.
Pada Selasa pagi harga cabai rata-rata naik hingga hampir dua kali lipat dari harga sebelumnya.
Cabai merah keriting naik dari harga Rp50.000 menjadi Rp90.000 per kilogram.
Cabai rawit merah yang sebelumnya Rp45.000 naik menjadi Rp70.000.
Dan cabai merah besar naik dari Rp45.000 menjadi Rp70.000 per kilogram.
Ya, bisa jadi ngaruh.
Soalnya kemarin agak mending.
Pas kemarin kenaikan BBM.
Langsung harga pada tinggi-tinggi lagi.
ya mungkin dari hokok juga pada naik
Pada naik.
Ngirit lah kalau misalkan bikin.
Sayur biasanya bawa 2 butir.
Maunya biasa.
Tidak hanya harga pangan,
Kenaikan harga juga terjadi pada transportasi umum.
Di Terminal Kampung Rambutan,
Sejumlah tiket bus antar kota antar provinsi melonjak.
Hingga membuat sejumlah calon penumpang mengeluh.
Seorang penumpang bernama Sukaria bersama keluarganya.
Bahkan terpaksa harus menunda perjalanan.
Karena uang yang dibawa untuk membeli tiket ternyata kurang.

Sih.
Soalnya baru kemarin aku hari Jumat berangkat 90.000.
sekarang katanya satu ratus sembilan puluh lima
Nggak tahu sih aku kemarin.
Biasa aja naik yang biasa. Yang biasa dipakai. Iya. Ke mana?
Mau ke Pekalongan.
Ini mau nyari alternatif lain apa gimana? Nggak, mau nanya dulu.
Naiknya harga bahan bakar minyak bersubsidi jenis solar.
Juga memukul nelayan di pesisir selatan Pandeglang, Banten.
Pada Senin pagi, nelayan memilih tidak melaut.
Pasca kenaikan harga BBM subsidi jenis solar.
Mayoritas nelayan di sepanjang pesisir selatan Pandeglang, Banten.
Mengaku selama ini mereka mengandalkan utang modal untuk melaut.
Dengan adanya kenaikan harga BBM dipastikan.
Hasil tangkapan ikan tidak akan bisa menutupi biaya operasional mereka.
Kayak harga normal kayak kemarin-kemarin aja.
Kemarin aja udah kewalahan, harga 5.100 saja.
Menyikapi soal dampak kenaikan harga BBM,
Pemerintah sejauh ini telah menyiapkan sejumlah bantuan sosial.
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengatakan,
Sejak Sabtu 3 September 2022 lalu.
Bantuan langsung tunai untuk 18,8 juta keluarga penerima manfaat.
Siap disalurkan melalui.
PT Pos Indonesia.
Risma menambahkan total 20,6 juta keluarga penerima manfaat.
Akan menerima bantuan uang tunai sebesar Rp600.000 untuk 4 bulan.
Yang akan dibayarkan dua kali pada bulan September dan Desember 2022.
Selain bantuan langsung tunai,
Pemerintah juga menyiapkan subsidi upah pekerja.
Dengan sasaran pekerja bergaji 3,5 juta rupiah per bulan.
Menaker Ida Fauziah mengungkapkan.
Pemerintah menyiapkan anggaran 8,8 triliun rupiah.
Untuk subsidi upah kerja.
Sudah 18.800.000 lebih.
Yang sudah siap untuk disalurkan.
Sore ini juga kami harus menyelesaikan petunjuk teknisnya.
Untuk penyaluran bantuan pemerintah berupa subsidi gaji, upah atau buruh.
Kemudian besok kami akan menyelesaikan.
Perjanjian kerja bersama dengan bank.
Bank Penyalur dan Pos Indonesia.
Bantuan ini diberikan kepada warga negara Indonesia.
Yang dibuktikan dengan kepemilikan NIK.
Itu sudah pasti.
Kemudian peserta aktif program jaminan sosial ketenagakerjaan.
Sampai dengan Juli 2020.
Sementara itu, pengamat ekonomi Indef Aviliani mengungkapkan,
Pemerintah seharusnya tidak hanya
Respons dampak kenaikan harga BBM dengan bantuan sosial.
Tapi juga memikirkan cara mengendalikan kenaikan harga.
Terutama harga pangan.
Persoalan apa di belakang ini yang memang masyarakat itu tentunya tidak mau tahu.
Nah, oleh karena itu di sini memang pemerintah perlu menyampaikan.
Hal-hal yang berkaitan kenapa harga BBM harus naik gitu ya.
Lalu bagaimana pemerintah mengatasi pangan?
sebelumnya pemerintah mengatasi pangan
sebelumnya pemerintah mengatasi pangan
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com.
Sejumlah pengamat ekonomi memperkirakan dampak kenaikan harga BBM.
Akan menambah jumlah orang miskin di Indonesia.
Ekonom Celios Bima Yudhistira memprediksi.
Persentase penduduk miskin beresiko naik menjadi 10 hingga 10,5%.
Atau 1 juga hingga 1,3 juta orang miskin baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.